Indonesia mengajak seluruh dunia untuk saling bahu-membahu, saling mendukung untuk pulih bersama.
Lalu apa saja perhatian dan juga highlight presidensi G20 kali ini dan bagaimana langkah G20 untuk membangun infrastruktur kesehatan berkelanjutan.
Kali ini saya akan membahasnya lebih dalam bersama dengan Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin.
Selamat siang Pak, ini bagaimana nih Pak kabarnya? Sehat?
Saya sehat dan yang penting semua presiden dan head of delegation-nya sehat semua. Ya.
Pak, terima kasih banyak, Pak.
Atas waktunya di sela-sela kesibukan yang luar biasa. Pak, ini ada pencapaian ataupun langkah yang cukup konkret yang telah dihasilkan dari pertemuan G20.
Salah satunya adalah Pandemi Fund.
Sebenarnya seperti apa nih Pak?
Mekanisme dan juga tata kelola dari Pandemi Fund ini sendiri?
Cerita konteksnya sedikit ya.
Jadi kalau teman-teman ingat ya, di tahun 1944 sesudah Perang Dunia Kedua, kepala negara sedunia itu berkumpul di Bretton Woods.
Mereka membangun dua fund besar, namanya World Bank dan International Monetary Fund.
Yang merupakan pilar utama dari arsitektur keuangan global.
Yang bisa mengatasi masalah krisis ekonomi dan keuangan sesudah Perang Dunia Kedua.
Tapi juga bisa membantu dunia mengatasi dan melindungi krisis-krisis keuangan sesudahnya.
Nah, kita dikasih
Kesehatan tidak punya hal seperti ini.
Tidak punya infrastruktur seperti ini di arsitektur kesehatan global.
Berbeda dengan yang di arsitektur keuangan global.
Sehingga sejarah berulang nih.
Di tahun 2022, pemimpin-pemimpin dunia berkumpul lagi di Bali, Indonesia.
Untuk setuju mendirikan yang namanya Pandemic Fund.
Saya percaya bahwa Pandemic Fund ini akan mengulang keberhasilan.
Yang dibikin oleh pimpinan-pimpinan dunia tahun 1944 di Bretton Woods.
Ini akan terjadi lagi di Bali.
Nantinya pasti Pandemic Fund ini akan menjadi pilar utama dari Global Health Architecture.
Arsitektur kesehatan global.
Dan mereka bukan hanya akan membantu kita mengatasi krisis pandemi tahun ini.
Tapi juga akan bisa membantu umat manusia dan dunia.
Mengatasi krisis-krisis kesehatan global nantinya.
Bapak, ini seperti apa mekanisme dan juga tata kelolanya?
Kemudian negara-negara mana?
Kriteria seperti apa yang nantinya akan bisa mendapatkan dana ini?
Apakah dalam bentuk proposal?
Kemudian sejauh ini update-nya sudah berapa negara yang memberikan donornya untuk Pandemic Fund ini sendiri?
Jadi fund ini sendiri sudah terbentuk dan dikelola di World Bank.
Buat teman-teman, World Bank sudah biasa membentuk
Fund-fund baru seperti ini.
Jadi di kesehatan yang paling besar itu namanya Global Fund.
Ini khusus untuk HIV, tuberkulosis, sama malaria.
Ini gede sekali.
Tiap 3 tahun di replenish, diisi.
Ini mulainya dulu juga dari FIF, Financial Intermediary Fund.
Kemudian sudah jalan 5 tahun, 8 tahun jadi global fund.
Kita ingat ada institusi namanya Gavi yang ngasih kita ratusan juta vaksin.
Tapi udah 3 tahun, 5 tahun kemudian berubah jadi Gavi.
Ini kan pertama kali mulainya dari Financial Intermediary Fund ya.
Kita mulai sekarang 1,4 billion sudah di pledge.
Institusi, 21 negara dan ada 3 institusi keuangan global.
Mekanismenya sudah disetujui dibikin very inclusive.
Tadinya biasanya fund-fund itu kan isinya boardnya hanya donor saja.
Tapi ini selain donors supaya inklusif.
Kita masukkan juga recipient countries, tapi dalam bentuk asosiasi.
Jadi misalnya African Union masuk.
Nanti disalurkannya kan kemarin kita lihat yang aktif menyalurkan.
Itu kan Gavi, CEPI, Global Fund, itu mereka lebih cepat tuh nyalurin bantuan.
Itu juga nanti masuk di sini sebagai anggota board member.
Sehingga mereka bisa membantu memutuskan untuk equality dikasihnya ke mana.
Jadi nggak hanya negara donor, ya kan negara donor kan banyaknya negara maju.
G20 itu kan negara yang besar.
Nah, walaupun ada juga negara tidak maju.
Yang kedua, kita udah pilih chairman-nya dua itu dari negara berkembang.
yang keuangan global
Yang keuangan Pak Chatib Basri dari Indonesia.
Yang kesehatannya dari Rwanda.
Menteri Kesehatannya Rwanda.
Jadi setidaknya itu bisa memberikan gambaran bahwa chairman dari boardnya aja sudah orang dari negara-negara berkembang.
Mekanismenya fund ini punya dua tugas.
Tugas yang pertama adalah untuk persiapan.
Saya bilangnya peace time fund.
Jadi pada saat kita nggak perang nih, nggak ada pandemi.
Kita kan harus siap-siap dong.
Supaya nanti kalau perang ini siap.
Sama kayak kita perang dengan perang dunia kedua, perang tentara gitu.
Mereka kan latihan terus dari sekarang.
Alat-alatnya dipersiapkan terus dari sekarang.
Nah, itu sebagian besar dari fund ini dipakai untuk mempersiapkan sistem kesehatan nasional negara-negara miskin.
Agar kalau nanti ada pandemi mereka siap.
Nah, sebagian kecil mungkin kita mau alokasikan untuk war time fund.
Jadi pada saat perang terjadi,
Masalah tuh, negara-negara miskin nggak bisa dapat akses vaksin kan?
Karena negara maju langsung kasih DP.
Dia kasih DP ya perusahaan-perusahaan ngirimin vaksin sama obat-obatannya kan ke mereka dulu.
Nah, Wartime Fund ini kita mau pakai mungkin bisa membantu kalau ada pandemi lagi.
Sejauh ini Pak, sudah berapa proposal mungkin yang sudah masuk?
Dan apakah Indonesia juga mengajukan proposal untuk Pandemic Fund?
Dan apakah juga Indonesia menyumbangkan nih Pak dana untuk Pandemi Fund?
Jadi sekarang begitu kita udah dapat menyelesaikan sources of fund-nya.
Jadi kita beresin tuh si board membernya sekarang sedang merapikan sources of fund-nya.
Bagaimana mekanisme uangnya masuk.
Karena kan yang masuk duluan adalah negara donor, apa negara founder lah.
Yang berikutnya adalah negara donor.
Apa beda negara dengan yang non negara.
Kemudian bagaimana mengenai voting right-nya, kelompoknya seperti apa.
Tugasnya mereka nih, Pak Chatib Basri sama Menteri Kesehatan Rwanda itu menjawab pertanyaan.
Nah, uses of fund-nya ini beda dengan fund-fund yang keuangan nih.
Karena fund keuangan dikasih aja uangnya selesai kan.
Kalau ini kan nggak dikasih uang, mereka masih beli vaksin, beli obat-obatan, justru di situ susahnya.
Jadi untuk uses of fund-nya itu ada technical advisory group yang dipimpin oleh WHO.
Mereka akan menentukan ke mana ini diberikan.
Dan saya bilang tadi, kalau negara-negara yang pada masa-masa damai, peacetime, negara-negara itu memasukkan.
Umumnya pasti akan negara berkembang nih.
Masukkan kebutuhan mereka apa.
Nanti akan dikaji oleh technical advisory team ini.
Yang di-lead oleh WHO.
Misalnya di Indonesia mau bikin jaringan surveillance, lebih cocoknya jangan yang kayak Afrika.
Ini banyaknya Ebola.
Apa, dari kontak.
Mungkin dari hubungan badan.
Tapi kalau ini banyaknya dari respiratory.
Masuknya tuberkulosis lah, COVID lah.
Nah, itu mungkin dibikinnya tipe surveillance-nya beda gitu ya.
Nanti kalau dia masuk misalnya ada yang masukin dari Indonesia, ada yang masukin dari Vietnam atau dari Thailand.
Kenapa nggak digabung aja jadi satu?
Nah, mekanisme itu sedang dibikin.
Diharapkan akhir tahun ini atau paling lambat Januari tahun depan, mekanisme uses of fund, source of fund-nya udah selesai.
Pemakaiannya seperti apa, itu bisa diselesaikan oleh teman-teman.
Tapi intinya kayak gitu.
Ada yang untuk peace time sama war time.
Dan yang ketiga, nanti pada saat memasukkan usulan negara-negara, ini ada technical.
Kalau itu kita udah setuju.
Tapi mekanisme totalnya, detailnya seperti apa, sekarang sedang disiapin tim sekretariat yang dipimpin oleh Menkes Ruandha sama Pak Chatib Basri.
Indonesia juga mengajukan proposal, Pak.
Kapan nih Pak pencairannya ini bisa dimulai?
Karena mekanisme juga sedang disusun.
Kita kan dapat apa insight lah dari Pak Chatib Basri kan.
Bikinnya mesti seperti apa.
Jadi kita udah tahu tuh.
Fokusnya akan dua.
Memperkuat surveillance dan memperkuat tenaga kesehatannya.
Jadi kita sedang bikin kan.
Aturan resminya juga belum keluar kan.
Jadi teman-teman udah nggak sabar.
Ini sedang susul sama mereka.
Tapi kita udah dapat insight-nya.
Jadi sekarang kita bikin bagaimana kita bisa memperkuat jaringan laboratorium kesehatan masyarakat.
Luar negeri itu lab itu ada dua.
Kita clinical lab yang periksa darah segala macam bagus.
Tapi public health lab kita jaringannya lemah.
Makanya begitu terjadi outbreak kita telat.
Nah, ini akan kita perkuat.
Sampai level kabupaten kota, puskesmas, jaringan itu akan kita perkuat.
Yang kedua, tenaga.
Jadi tenaga kalau kita lihat tenaga dokter kurang.
Tenaga dokter spesialis kurang.
Nah, itu sekarang kita udah persiapkan proposal dengan bantuan Bank Dunia.
Jadi kita dibantu Bank Dunia juga.
Emang masalahnya Indonesia itu donor ya.
Jadi teman-teman di sana juga nanti bisa conflict of interest nih.
Dia donor, dia duduk di board.
Di negara berkembang.
Pasti dia akan ngotot ngasihnya ke proyeknya dia.
Nah, itu yang sekarang juga sedang diatur sama teman-teman.
Usage of fund-nya gimana supaya jangan terjadi crossing kayak begitu.
Oh Pak, ini yang menarik.
Bagaimana caranya untuk memastikan agar inisiatif ini tetap berkelanjutan?
Kemudian dana ini juga tepat sasaran.
Dan tidak ada hal yang tidak efektif atau efisien dalam hal ini.
Itu ujiannya bagi Pak Chatib Basri sama Menkes Ruandha ya.
Jadi mereka memang harus memastikan bahwa ini tepat sasaran.
Dan yang penting tidak duplikasi dengan kegiatan yang lain.
Karena WHO, World Bank, Gavi, Global Fund sekarang juga udah lakukan kegiatan ini kan.
Pencegahan ini, membangun surveillance.
Yang penting jangan sampai overlap.
Bahwa kemudian nanti itu akan growing sustainably.
Pengalaman kita, kalau itunya bagus.
Kalau penyerapannya bagus.
Kalau implementasinya bagus.
Kalau uses of fund-nya bagus.
Ya kayak Global Fund yang 15 billion itu mulainya mungkin dari 400 juta, malah lebih kecil ya pertama kali.
Tapi tahun berikutnya naik, tahun berikutnya naik, tahun berikutnya naik.
Kita ada replenishment kan.
Tadinya tiap tahun, sekarang 3 tahun sekali saya ikut diisi.

Pak, untuk menjamin transparansi dan juga akuntabilitas ini apa sih Pak sebenarnya yang menjadi strategi agar Pak Novel
tentang apa untuk menjamin transparansi dan juga akutabilitas ini apa sih pak sebenarnya yang menjadi strategi agar pandemi berkembang
pandemi fund ini bisa berjalan dengan baik
Ini ujiannya adalah kalau nanti ada pandemi lagi, terutama negara berkembang dan miskin bisa dapat penanganan, bantuan penanganannya baik nggak?
Jadi kalau buat saya memang itu.
Mereka harus benar-benar konsentrasi membangun sistem kesehatan nasional di negara miskin.
Dan memastikan bukan hanya sistemnya bagus.
Tapi komponen orang-orangnya juga di.

Didik dengan baik.
Sehingga kalau ada outbreak di negara itu bisa ditangani secara cepat oleh negara yang bersangkutan. Pak, ini.
Poin-poin apa yang ada di presidensi G20 tahun ini dan warisan yang dimiliki oleh Indonesia sebagai pemegang presidensi G20 seperti apa, Pak?
Pak Presiden kan masukin tiga agenda kan.
Nah, di Global Health Architecture kita ajukan 5.
Dan lima deliverables yang kita capai.
Dan ini setuju semua negara.
Nggak mudah tuh dapat 11 negara setuju.
Dan udah langsung jalan.
Oh, kita bukan hanya komunike, kita udah jalan, udah jadi, udah bukti, semuanya setuju gitu ya.
Despite ada isu geopolitis yang sangat berat.
Yang nomor dua.
Bahwa uses of fund-nya itu nanti mekanismenya seperti apa.
Kita udah setuju, kita mau pakai yang udah jalan aja kemarin.
Ada namanya itu.
Itu dulu udah dibikin oleh WHO dan teman-teman.
Cuma sifatnya informal kayak paguyuban deh.
Nah, sekarang kita mau formalize.
Itu udah setuju.
Kita juga udah setuju untuk link atau interkoneksi seluruh G9.
Karena kan musuhnya tuh datangnya patogen kan, apa bakteri virus ini.
Bisa terjadi di Asia, bisa di Afrika, bisa di Amerika, di mana kita nggak ngerti keluarnya.
Kalau kita nggak interkoneksi, sama kayak radar lah.
Kalau ada radarnya Amerika, defense systemnya Amerika sama Rusia kan nggak nyambung.
Ini harus nyambung karena virusnya bisa keluar di mana-mana.
Begitu ketahuan kita harus bisa cepat kirim ke orang-orang pinter, lab-lab yang paling canggih supaya cari obatnya dan vaksinnya gitu.
Yang keempat yang kita setuju juga, kita setuju standar Global Health Protocol untuk movement secara digital.
Karena kalau kemarin ada pandemi pasti lockdown.
Kalau lockdown orang nggak bisa gerak, orang nggak bisa gerak, ekonomi mati.
Jadi orang-orang yang sudah dites atau divaksin, kalau dia pilot, dia kru kapal, dia harus bisa gerak.
Supaya ekonomi tetap bisa gerak.
Nah, kita mau pakai digital kayak paspor aja.
Yang kelima, ya kita setuju terutama negara-negara G20 yang ada di selatan, Afrika Selatan, yang di Asia itu Turki, Saudi Arabia, Indonesia, India, Amerika atau Argentina, Brazil.
Untuk bikin, bukan koalisi, kerjasama research and development dan manufacturing untuk vaksin, obat-obatan sama alat uji kesehatan.
Itu sudah setuju.
Dan diharapkan itu nanti masuk di ininya para pemimpin kita.
Tapi mau masuk, mau enggak, format.
Apa, ya kita udah jalan yang pandemic fund.
Oke, terima kasih banyak Pak Budi atas waktunya di sela-sela kesibukannya.
Tentunya kita berharap bahwa presidensi G20 tentunya di tangan Indonesia ini menghasilkan kerjasama yang konkret.
Demi pemulihan kondisi global, baik ekonomi dan juga kesehatan yang berkelanjutan.
Saya Nova Nayantaka, sampai jumpa.
Terima kasih banyak, Pak.